Di tempat tadi.
Itu Kang Muradnya ada?
Kamu dari mana?
Tadinya mau besuk Kang Gobang.
Kata Kang Murad.
Kang Gobang udah sadar.
Tapi belum bisa dibesuk.
Sekarang mau ke mana?
Mau lihat gobang?
Belum boleh sama dokter.
Nanti dokternya marah.
Bener apa cuma mau nyeneng nyenengin saya aja?
Kamu kenal Jupri di mana?
Waktu itu dia mau beli sepatu di sini.
Ada model yang dia suka.
Tapi nomornya nggak ada.
Terus saya minta nomor HP dia.
Buat kalau nomornya udah ada.
Saya bisa hubungi dia.
Terus waktu udah ada.
Saya suruh ke sini.
Tapi di jalan dia kecopetan.
Dia ngasih tahu saya.
Minta bantuan Kang Murad.
Dompetnya balik lagi.
Abis itu deket sama kamu.
Saya sama Prita juga sejarahnya sama.
Deket gara-gara pernah kecopetan.
Ngomong di telpon mah susah.
Mending kita ketemu aja.
1 sampai 1,5 jam dari sekarang.
Waktu aku bilang mau nikah.
Orang tuaku kaget.
Kenapa ngedadak mau nikah?
Emangnya pacar kamu udah kenapa?
Boro-boro udah kenapa?
Dipegang aja gak mau kamu mah.
Terus rencana Akang ke depannya gimana?
Saya.
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
Saya mau kontrak satu rumah.
Kontrak gak apa apa.
Asal jangan ikut sama mertua.
Bukan ikut orang tua.
Biar kita bisa mandiri.
Ngurus rumah tangga sendiri.
Tapi rumah yang biasa aja.
Kecil nggak apa-apa ya.
Yang penting halamannya luas.
Biar bisa ngejemur banyak kicimpring.
Kalau Akang udah ngontrak rumah.
Khusus buat produksi kecimpring.
Sayang kalau karyawannya nggak banyak.
Kalau rezekinya dikasih laki-laki semua atau perempuan semua gimana?
Ya udah gak apa-apa.
Orang tua kamu udah tahu?
Kalau aku mau ngelamar kamu?
Istri saya udah setuju.
Dia kayaknya nggak ada pilihan lain.
Yang bisa dipakai buat ngejamin agar dapur terus ngebul.
Sama anak saya terus sekolah.
Kamu sama orang tua kamu ke rumah Imas. Lusa.
Berarti besok Imas harus pulang duluan.
Aku langsung pergi lagi ya.
Saya cari Murad, malah kamu yang muncul.
Biasanya Kang Pipit satu paket sama Kang Murad.
Mungkin dia marah.
Saya mau cari dia dulu.
Di rumah sakit.
Buat apa kamu besuk orang yang gak peduli sama kamu?
Waktu kamu yang susah.
Memang dia prihatin sama kamu.
Waktu kamu butuh bantuan.
Memang dia yang bantu kamu.
Oh, sekarang kamu tahu dia ada di rumah sakit.
Itu sudah cukup.
Iya, Kang. Gobang baru sadar, tapi kondisinya belum stabil. Jangan besuk sekarang. Iya, Kang. Salam aja buat Kang Gobang. Ya. Barusan Kang Pipit nyari Kang Murad. Ke mana? Ke
Halo, Cari kamu. Kamu di mana? Di tempat tadi.
Itu Kang Muradnya ada? Udah tahu.
Him. Kamu dari mana? Dari dalam. Tadinya mau besuk.
Kang Gobang, kata Kang Murad, Kang Gobang udah sadar, tapi belum bisa dibesuk.
Sekarang mau ke mana? Mau lihat Gobang? Belum boleh sama dokter. Sebentar.
Nanti dokternya marah. Nanti kamu disuntik.
Besok balik lagi aja. Iya, saya pulang dulu.
Masih terima job? Siapa sekarang yang harus saya kirim ke rumah sakit?
Saya besok harus ke Sumedang. Perintah Teh Kinasih. Saya minta tolong Kang Murad yang tanggung jawab di sini. Siap.
Jangan lupa pulangnya bawa tahu Sumedang. Makanan aja yang dipikirin. Marah-marah aja.
Apa? Di mana, Bos? Di tempat biasa. Aku lagi di jalan, sebentar lagi sampai.

Akang mau besuk Kang Gobang.
Akang ada rencana besok Kang Gobang.
Tunggu dia sadar.
udah sadar tapi bisa ditengok
Kang Komar udah sadar, tapi belum bisa ditengok. Iya.
Besok saya berangkat ke Sumedang. Sementara saya nggak ada,
kang murad jangan handle urusan rumah sakit
Ya. Itu aja.
Kang laporannya.
itu aja kan laporannya
Saya boleh ikut?
saya mau ke dalam mau ikut
Saya mau ke dalam, mau ikut?
Bukan ke dalam.
Nanti kalau mau besuk Kang Gobang.
Selamat siang, Bos.
Dapat berapa dompet?
Masa cuma tiga dompet kayak copet baru aja?
Nana kan memang baru.
Tapi kan kamu sudah semester 2, sebentar lagi UAS.
Besok saya usahakan lebih dari tiga, Bos.
Ya sudah sana, saya mau istirahat.
memang ini dia
Emangnya kita harus menghasilkan berapa dompet sehari?
Bos gak bilang harus berapa.
Tapi lebih banyak dompet yang kita dapat, itu lebih bagus.
Tiga itu termasuk sedikit.
Iya, kecuali di dalam masing masing dompet minimal uangnya 1 juta.
Memangnya kita bisa tahu isi dompet sebelum dicopet?
Kita tanya sama yang punya dompet sebelum kita copet.
Isi dompetnya berapa?
Si Jenggo kangen sama kamu.
Imas pamit, Teh. Besok mau berangkat ke Sumedang.
Dik dik sama keluarganya kapan?
Gobang sudah lewat.
Imas minta doa restunya, Teh.